Ada hari ini di depan gedung DPR RI ini. Saya, Masinton, Bung Adian, Pak Arya Bima,
Kami ditugaskan oleh fraksi PDI Perjuangan.
Untuk menemui teman-teman seperjuangan di depan gedung DPR RI ini.
Artinya bagi kami sangat penting aspirasi tentang demokrasi.
Yang diperjuangkan oleh rekan-rekan sekalian.
Hari ini kita tidak bicara siapa-siapapun.
Berbicara tentang masa depan.
Reformasi dan demokrasi kita.
Yang telah dinolkan oleh mereka yang
Pemegang kekuasaan hari ini.
Kita masih ingat bagaimana Orde Baru dulu.
Kekuasaan yang menindas rakyat.
Kita mengalami situasi yang sama.
Perjuangan politik rakyat sekalian.
Perjuangan hukumnya itu nanti di MK.
Perjuangan politik itu adalah
Kita bicara tentang
Masa depan demokrasi kita.
Demokrasi kita dinolkan oleh
Kehendak kekuasaan yang jolim.
Demokrasi dan kedaulatan rakyat.
Harus terjadi di republik ini.
Siapa pun yang ingin menolkan demokrasi.
Siapa pun yang ingin menolkan reformasi.
Dia adalah musuh kita bersama.
Ada Bung Adian, ada Bung Jumhur.
Beliau-beliau juga akan menyampaikan aspirasi kita semua.
Akan menyuarakan tentang demokrasi kita semua.
Dan tentu kami juga sebagai fraksi PDI Perjuangan.
Jika teman-teman perwakilan.
Baik itu mahasiswa, tokoh-tokoh masyarakat.
Buruh, petani, dan lain-lain.
Yang ingin menyampaikan aspirasinya fraksi PDI Perjuangan.
Terbuka untuk menerima aspir demokrasi teman-teman.
Wassalamualaikum.
Demokrasi. Baik, terima kasih banyak, Pak. Tumbangkan.
Selanjutnya Bang Andi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Selamat siang, salam sejahtera semuanya.
Saya dan Pak Masinton serta Pak Aria Bima.
Diminta dua hal oleh fraksi PDI Perjuangan.
Pertama, temui mereka yang berada di luar.
Kedua, ajak beberapa perwakilannya diskusi di dalam.
Kita mau dengar, fraksi PDI Perjuangan mau mendengar.
Apa yang mau diperjuangkan bersama-sama dengan kami.
Yang mau hak angket angkat tangan.
Hak angket ini dasar pemikirannya bagaimana?
Nah, banyak yang harus kita bicarakan.
Untuk itu kami diminta ke depan berbicara langsung.
Dan menjemput perwakilannya untuk kita bicara di dalam.
Mungkin kita berdiskusi panjang dalam suasana seperti ini.
Siapa yang mewakili mahasiswa? Berapa orang?
Siapa yang mewakili yang lain? Berapa orang?
Bawa lengkap dengan kertas-kertas pemikirannya.
Kami tidak mau cuma bicara di depan sini.
Kami mau kita bicara serius di dalam sana.
Yakinkan kami bahwa hak angket memang jalan keluar bagi persoalan bangsa ini.
Yakinkan kami bahwa memang pilihan terbaiknya adalah hak angket.
Yakinkan kami tidak cuma dengan jumlah massa.
Tapi dengan pemikiran-pemikirannya, dengan ide-idenya, dengan data-datanya.
Untuk itu, saya, Pak Masinton, dan Pak Aryo Bimo diminta mewakili fraksi.
Untuk berunding, berdiskusi, berbicara dengan perwakilan teman-teman yang ada di sini.
Oke, siap, siap.
Oke, terima kasih.

Nah, saya mau ada yang bilang masalahnya di Jokowi.
Ada yang bilang masalahnya di KPU.
Ada yang bilang masanya di sana, di sini, di situ, dan sebagainya.
Saya mau masalah-masalah itu ditulis.
Akan menunggu di dalam seluruh inventarisasi masalah itu.
Saya mau argumentasi yang kuat.
Saya mau data yang kuat.
Saya mau dasar yang kuat.
Kalau kita punya argumentasi yang kuat.
Kita punya data yang kuat.
Kita punya dasar yang kuat.
Maka kita bisa meyakinkan 575 anggota DPR di dalam sana.
Saya tidak mau kita melangkah.
Lalu kemudian putus di tengah jalan.
Untuk itu, sekali lagi dengan segala hormat.
Saya minta mungkin Pak Jumhur bisa bantu.
Kursi dalam fraksi cuma 30-an.
Akan ada wartawan yang mau dengar.
Bagaimana kalau 10 saja?
Ada yang minta 20.
Kalau kita ambil tengahnya gimana?
Di samping saya ada Pak Jumhur.
Koordinasikan sama Pak Jumhur.
Berapa yang mau masuk dan siapa saja.